Kontainer bekas biasanya banyak dimanfaatkan orang sebagai, katakanlah sebagai kafe, kemudian
Juga ruang perkantoran. Tapi di Kodim 0502 Jakarta Utara, kontainer bekas seperti ini.
Dijadikan seperti museum yang cukup menarik. Seperti apa? Kita lihat yuk.
Museum yang terletak di markas Kodim 0502 Jakarta Utara ini terbuat dari dua kontainer.
Berukuran 20 kaki yang disusun bertingkat. Meski terbuat dari kontainer bekas, suasana
Di dalam museum ini cukup nyaman karena dilengkapi pendingin udara. Display pameran.
Juga ditata apik, lengkap dengan tata cahaya menawan. Meski berukuran kecil, koleksi di dalam
Museum sangat informatif, mulai dari sejarah TNI, alat perlengkapan TNI, peran dan fungsi.
Komando teritorial, hingga berbagai penghargaan yang didapat. Wah, ini ada Komandan. Mas, iya. Selamat siang, Komandan. Siang. Nah,
Ini apa namanya display-display yang biasa dipakai oleh TNI ya? Iya. Ada seragam. Jadi di
Museum ini artefak perlengkapan perorangan yang memang dipakai oleh prajurit, mulai dari
Kepala, kopel, kemudian kita punya ada ransel, termasuk ransel serbu. Nah, ini kita Komandan.
Ini sebenarnya dulu tuh bisa tiba-tiba ada ide ini jadi museum aja gitu kan, kalau orang.
Kontainer itu biasanya.
Jadi kafe lah, jadi ruang perkantoran. Nah, kalau kemudian ini tiba-tiba jadi museum ini gimana?
Ceritanya itu? Awalnya itu saya memang kan melihat karena Jakarta Utara kan ini identik dengan
Kota pelabuhan. Jadi banyak kontainer-kontainer ya. Banyak kontainer ya, oke. Waktu itu awalnya saya sebenarnya pengen buat
Container farming. Pertanian. Pertanian, ya. Jadi memang waktu di Inggris kan saya sempat lihat juga.
Ya, di dalam ruangan, kemudian ada tanaman. Tapi setelah saya timang-timang, saya konsultasi dengan
Beberapa teman juga, ternyata kan pertama costnya tinggi. Kemudian yang lebih kompleks lagi itu pemeliharaannya. Karena pakai UV, kemudian juga.
Sirkulasi air, sirkulasi udara, suhu. Sirkulasi udara, air. Belum lagi kalau misalnya nanti berikutnya mungkin concernnya nggak.
Ke sana, otomatis kan ini tanaman makhluk hidup mati. Bisa mati. Iya, akhirnya saya berpikir keras tuh.
Saya coba browsing cari, ini kira-kira kalau misalnya dokumentasi sejarah ada nggak?
Di satuan, baik itu di batalion, di Kodim, termasuk museum militer yang menggunakan kontainer itu belum ada.
Jadi ini pertama nih ya, satu-satunya ya. Iya, Betul, betul Mas. Oke.
Karena tujuannya ini kan juga mengedukasi. Ini sebenarnya harapan jadi ruang publik.
Jadi untuk sementara memang karena baru diresmikan, kita fokus kepada prajurit, kemudian PNS dengan keluarga.
Nah, itu kalau jadi ruang publik maksudnya nanti Kita akan ngundang masyarakat luar.
Sementara memang kemarin beberapa mereka secara formal mau mengunjungi, nah itu yang kita respon lebih awal.
Tapi ke depan saya sih mimpi saya adalah ini terbuka.
Mungkin secara periodik pada hari Sabtu atau Minggu bisa dikunjungi.
Jadi bisa bebas ya kita kalau misalnya saya gitu mau ngajak anak saya ke sini gitu bisa gitu ya. Betul. Iya, betul, betul. Oke.
Keberadaan kontainer museum ini menarik minat anak-anak sekolah. Siswa TK Green Montessori School Duren Sawit misalnya.
Sebanyak 21 siswa didampingi orang tua pada Kamis pagi mengunjungi museum ini.
Anak-anak terlihat antusias, bahkan bertanya aktif kepada petugas TNI yang memandu mereka.
Rubia tadi kan ke atas ya. Nah, tadi ngeliat apa aja di atas?
Iya. Nah, menurut dia gimana? Apa? Suka nggak dengan tentara-tentara yang ada di sini? Suka.
Keberadaan kontainer museum bukan hanya mempercantik markas Kodim, tetapi juga sebagai sarana edukasi bagi masyarakat sekitar.
Dan yang lebih penting, museum juga menyimpan catatan sejarah.
Iwan Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.